Setelah kepopuleran Dalgona Coffee di media sosial, kini giliran Strawberry Milk.
Wah, saya jadi tertarik nih untuk membuat minuman segar berbahan dasar susu dan stroberi ini.
Giliran saya nih, saya sesuai dengan janji mau buat satu minuman yang seger banget.
Tadi saya cek-cek dalam kulkas ternyata ada stroberi, terus punya susu sama tentu aja.
Semua di rumah pasti punya gula pasir. Bahannya cuma tiga itu aja.
Tadi saya udah potong-potong sedikit, terus saya sudah masukkan ke dalam teflon.
Sekarang saya mau coba kasih tahu kepada Anda apa sih langkah-langkahnya ya.
Yang paling pertama, stroberi yang udah dicuci, kemudian daunnya dibuang, tentu aja nih diiris-iris dulu.
Dicincang-cincang aja. Fungsinya adalah supaya sari-sarinya keluar.
Kencang, stroberi siap dimasak.
Jangan lupa tambahkan gula pasir.
Selain menambah rasa manis, gula pasir di sini juga berfungsi dalam proses karamelisasi.
Nah, stroberi ini kan bagus banget kandungannya untuk kesehatan kita.
Ada apa aja coba? Ada vitamin C.
Terus ini antioksidannya juga bagus banget, anti kanker katanya ya.
Jadi untuk meningkatkan imunitas tubuh.
Ini jadi bagus banget buat kesehatan tubuh dan juga kulit.
Ini saya aduk-aduk terus.
Intinya adalah sampai benar-benar menggumpal.
Bikin kayak lengket-lengket selai gitu deh.
Setelah dimasak sekitar 3 hingga 4 menit, stroberi siap dituang ke dalam gelas dan dicampur dengan susu cair. Baru deh siap.
Kalau pemirsa mau pakai
Supaya tambah seger ya.
Kalau saya sih karena susunya udah saya masukin ke dalam kulkas.
Jadi saya nggak perlu tambahkan es batu.
Tuh, padu padannya cantik banget ya. Nih.
Tuh, ada strawberry.
Tinggal kita aduk-aduk aja.
Mudah sekali kan membuatnya?